Pemerintah Provinsi DKI Jakarta meluncurkan program Rumah DP 0 Rupiah pada 18 Januari 2018 ini yang ditunggu-tunggu oleh masyarakat ya.
Lokasi pembangunan pertama program andalan Anies Sandi tersebut adalah di kawasan Pondok Kelapa, Jakarta Timur.
Dengan melibatkan kerjasama antara pemerintah dan pihak swasta, program ini dianggap bisa mengatasi masalah kekurangan hunian di ibu kota.
Untuk mewujudkan program Rumah DP 0 Rupiah, pemerintah Provinsi DKI Jakarta merangkul Real Estate Indonesia.
Dan sejumlah pengembang yang tergabung dalam Badan Layanan Umum Daerah atau BLUD.
Ada tiga BUMD yang tergabung dalam BLUD tersebut, yakni PD Pasar Jaya, Jakarta Propertindo, dan PD Saranajaya.
Dalam bentuk kerjasama public-private partnership, dengan konsep ini maka pengembang yang berpartisipasi akan melakukan pembiayaan.

Pengelolaan proyek sebagai bentuk biaya tukar kepada pemerintah.
Setelah kerjasama usai, swasta akan mengembalikan infrastruktur tersebut kepada pemerintah.
Selain itu, pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga berencana mengintegrasikan program ini dengan konsep kawasan transit atau Transit Oriented Development.
Program pertama akan dibangun di kawasan Pondok Kelapa, Jakarta Timur.
Rencananya pembangunan akan dimulai pertengahan Januari 2020.
Untuk memiliki rumah DP 0 rupiah, warga DKI Jakarta diminta menjadi nasabah Bank DKI dan setidaknya memiliki penghasilan 7 juta rupiah per bulannya untuk melengkapi cicilan di setiap bulannya.
Dengan skema yang dirancang ini, Wakil Gubernur DKI Jakarta, Sandiaga Uno, optimistis program ini bisa berjalan dengan baik.
program ini bisa berjalan dengan baik
Siap, hanya membutuhkan pergub yang rencananya juga bisa dijadikan landasan untuk mendapatkan pengecualian dari BI.
Dan dilihat tentunya dari segi lokasinya ada di mana, bentuk financingnya seperti apa, nanti kebijakan yang akan diambil seperti apa.
Jadi Bank DKI sekarang lagi saya berikan arahan untuk duduk bersama Kepala Dinas Perumahan.
Untuk memastikan bahwa nanti Bank DKI bisa menjadi lokomotif untuk penyediaan pendanaan untuk program rumah dengan DP 0 rupiah.
Program Primadona Anies Sandi sejak gelaran kampanye ini diklaim pemerintah Provinsi DKI Jakarta menjadi jawaban untuk masalah kesenjangan sosial di ibu kota.
Noras Pasia, Jakarta.